Menggelar serangkaian sidang untuk mendengarkan gugatan, pemeriksaan saksi dan ahli hingga juga memanggil 4 menteri, besok Mahkamah Konstitusi ini akan menggelar sidang pembacaan putusan sengketa hasil Pilpres 2024.
Langsung dari studio Kompas TV di Mahkamah Konstitusi, kita akan bahas hal ini, Saudara. Bersama saya sudah hadir ahli hukum tata negara Fitra Arsil dan juga Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti.
Terima kasih Prof Arsil, terima kasih juga Bung Rai sudah bersama Kompas Petang hari ini. Kita langsung dari Mahkamah Konstitusi.
Saya ingin ke Prof. Fitra Arsil dulu ini bicara soal kita menganalisa kali ya setelah melihat serangkaian sidang yang sudah dilakukan 2 pekan ini yang dihadirkan saksi, kemudian ahli, bahkan 4 menteri dihadirkan.
Anda melihat akan bagaimana ini keputusannya besok ini?
Saya kira seharusnya kita mendapatkan putusan yang berkualitas ya.
Jadi bahkan publiknya ini bukan kita seperti misalnya pilpres-pilpres yang lalu.
Itu dalam pengertian head to head para pendukung.
Kalau ini orang-orang yang sebenarnya secara langsung bukan konstituen atau pendukung dari calon-calon ini, para kandidat.
Tapi punya perhatian besar terhadap apa yang terjadi di Mahkamah Konstitusi.
Saya kira seharusnya mahkamah nanti harus bikin keputusan yang bisa menjawab kekhawatiran publik ini ya.
Anda melihat sidang yang kali ini, sidang sengketa pilpres kali ini berbeda dari sidang-sidang sengketa pilpres sebelumnya?
Kalau saya pernah bicarakan ya, waktu dulu itu kita bicara soal hasil itu soal jumlah suara.
Maka persidangan itu adalah pembuktian soal jumlah suara.
Lalu mahkamah sendiri berkembang pemahamannya yang menganggap bahwa yang disebut hasil itu bukan hanya jumlah suara.
Setelah pemungutan suara, tapi juga yang termasuk hasil itu termasuk di dalamnya electoral process.
Di electoral process yang bisa ditaksir pengaruhnya pada jumlah suara.
Tapi yang sekarang ini berbeda lagi.
Dia bukan jumlah suara yang diadili ya kemarin itu, bukan jumlah suara, bukan juga di electoral process.
Juga sulit ditaksir pada hasil pengaruhnya.
Tapi memang didalilkan punya motif ingin berpengaruh pada hasil.
Jadi dia beyond electoral process lah gitu ya.
Nah, oleh karena itu maka kita tidak melihat misalnya pembuktian-pembuktian yang orang mendatangkan form C1.
Itu bukan pembuktian itu yang dilakukan, tapi adalah policy.
Dan menariknya apa yang didalilkan ini kemudian diakomodasi oleh mahkamah gitu.
Itu artinya kan seperti memberikan titik terang bahwa memang kita nggak akan.
Urusan pembuktian itu bahwa yang kita persoalkan hanya soal.
Saya bilang ini konsisten juga dengan pendapat-pendapat mahkamah sebelumnya dalam pengadilan-pengadilan.
Peradilan sengketa pilkada misalnya itu juga biasa terjadi.
Bung Rey, di tengah situasi sidang yang bergulir di Mahkamah Konstitusi, pergolakan politik juga jalan itu di situ.
Saja implikasi dari sidang-sidang ini.
Tapi pada saat bersamaan juga apa namanya ya apa istilahnya itu ya carut marut di antara para politisi sendiri gitu.
Kalau yang berkaitan dengan sidang sidang ini, saya kira justru pergolakannya nggak sebesar yang sebelum sebelumnya kan.
Kalau sebelum sebelumnya misalnya 2019 yang lalu itu kan sampai demo di mana mana gitu ya dan sebagainya.
Justru karena itulah menariknya sidang MK kali ini karena tadi Bung Pitra udah mengatakan bahwa jauh lebih berkualitas nih. Gitu.
Karena lebih banyak argumen dikeluarkan, lebih banyak pendapat dikeluarkan dan agak jauh dari hiruk pikuk yang bersifat massa gitu.
Ya syukurlah kemarin kalau kemudian Pak Prabowo mengatakan jangan turun deh masa saya gitu.
Itu kan kalaupun itu terjadi itu juga agak aneh karena sepanjang yang kita ketahui misalnya 2014 yang lalu.
Ketika Pak Jokowi menang, ya kan, yang demo itu cuma Pak Prabowo loh masanya gitu.
Juga begitu. Ketika sengketa Pak Prabowo, yang turun masanya itu Pak Prabowo.
Masanya Pak Jokowi nggak turun.
Makanya kalau katanya masa Pak Prabowo turun juga pada sengketa yang sekarang ini tabiat baru lagi nih gitu ya.
Sedang berjalan, tapi kemudian pertemuan-pertemuan politik juga terjadi.
Itu hal yang seperti apa kalau Anda lihat?
Ya sebetulnya ada rasa yang sama sama nggak bisa memprediksi apa kira kira yang akan diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi gitu kan.
Jadi 50-50 lah kan.
Bisa menang, bisa juga ditolak gitu kan.
Nah, baik kubu yang sekarang katakanlah digugat kemenangannya.
Maupun kubu yang menggugat kemenangan itu berada dalam posisi yang sama sama nih kansnya gitu.
Nah, mungkin karena itulah kemarin itu misalnya ada ajakan kita ikut demo juga deh gitu kan.
Kalau punya keyakinan bahwa ini akan ditolak misalnya kan ya memang mereka nggak akan ada ajakan ajakan yang seperti itu.
Nah, oleh karena itu menurut saya ya, kalau saya sih tidak lagi lihat apa namanya perdebatan argumennya.
Dalam konteks pemutusan hasil sidang ini gitu ya.
Karena kalau konteks argumennya itu tadi Bung Fitra udah mengatakan wah ini kayaknya bakal ada ini putusan yang apa namanya itu yang apa ya yang di luar dugaan kita lah begitu ya.
Nah, di luar itu adalah apa gitu.
Kalau beda politik itu bisa dikriminalisasi.
Saya khawatir di situ sekarang problemnya.
Saya ingin ke Prof. Arsil juga.
Kalau kita lihat kemarin dalam sidang ada dihadirkan 4 menteri.
Anda melihat bagaimana keterangan empat menteri itu menguatkan apa ini di situ Anda lihat?
Ya, memang keterangan empat menteri itu kita nggak bisa dapat yang cukup mendasar ya.
Jadi ini seakan-akan mereka sedang menceritakan tugas-tugas mereka gitu ya.
Tidak cukup bisa membuat hakim punya.
Percaya atau keyakinan atas dalil-dalil.
Ini problemnya kan yang bertanya kan hakim nih.
Ya, jadi bukan para pihak ya.
Pemohon atau termohon atau yang pihak non terkait juga yang nggak bertanya.
Jadi nggak menukik langsung terhadap apa kepentingan mereka sebenarnya.
Jadi saya kira, tapi nanti pemohon ataupun termohon ataupun pihak terkait.
Mereka akan membuat kesimpulan berdasarkan proses persidangan itu.
Bahwa keterangan-keterangan itu bisa diinterpretasi kepada apa ya terhadap kebijakannya.
Jadi yang dipertanyakan adalah policy kan.
Kebijakan ini apakah ada kebijakan yang bermotif elektoral.
Jawaban daripada menteri itu apakah bisa mengarah ke sana?
Karena ini kan sebetulnya yang diundang bukan menteri kan.
Seperti kita dengar kemarin itu penjelasannya Pak Arief kan.
Semestinya yang datang ini adalah presiden.
Jelas jelas tentu saja presiden, menteri menteri ini akan berbicara tentang sesuatu yang mungkin.
Tapi penjelasan penjelasan mereka menurut saya ya.
Kalau dikulitin tanda kutip satu persatu.
Tapi menurut Anda keterangan itu cukup menguatkan tidak?
Cuman dari pernyataan pernyataan mereka itu makin menguatkan kita.
Melihatnya ada yang berbeda nih antara menteri-menteri.
Juga yang menarik dalam sengketa kali ini adalah amicus curiae yang disampaikan oleh.
Kalau tadi keterangan jurubicara MK ada 50 bahkan yang masuk.
Anda melihat bagaimana fenomena ini muncul di tengah sidang sengketa pilpres kali ini?
Amicus curiae itu memang bukan alat bukti ya.
Jadi memang dia nggak menentukan apa signifikan gitu.
Tapi ini pertama saya melihatnya ya.
Pertama adalah perhatian publik terhadap kasus ini.
Dan publiknya adalah kalangan intelektual.
Jadi kita bukan bicara orang yang datang dengan tanpa gagasan.
Artinya orang-orang yang sebenarnya mendukung atau tidak mendukung atau perhatian bukan.
Karena emosi, tapi rasionalitasnya yang.
Bahwa rasionalitas ini artinya ini sebenarnya kita harus anggap sebagai kemajuan.
Jadi ada orang pihak-pihak atau kelompok masyarakat perhatian terhadap apa yang menjadi.
Nah, memang hakim ini sangat bergantung kepada hakimnya ya.
Tapi hakim nggak boleh sama sekali untuk tidak melihat ini.
Dasarnya adalah nilai-nilai yang hidup di masyarakat itu, nilai keadilan hidup masyarakat.
Nah, jadi dia untuk menambah argumentasi.
Jadi karena putusan mahkamah itu kan dia rasionalitasnya harus tinggi.
Nah, para pihak ini, para profesor, para guru besar, para akademisi, kelompok masyarakat.
Lainnya dibawa argumentasi argumentasi itu.
Tadi waktu dengan jurubicara MK itu ditanyakan nggak yang 14 ini apakah dalam posisi menguatkan.
Sayangnya tidak dibuka oleh dia apa isinya ya.
Seperti apa dan siapa yang mengirimkan itu tidak dibuka.
Yang kemudian jadi pertanyaan publik sekarang adalah keputusan nanti yang dihasilkan oleh.
Mahkamah Konstitusi, akankah itu legitimate, kemudian tidak akan menimbulkan pertanyaan?
Terus kemudian ketidakhadiran Anwar Usman dalam sidang sengketa Pilpres ini, apakah
Itu cukup membuat kita atau masyarakat percaya diri hasilnya nanti benar-benar akan memenuhi.
Kita akan bahas ini setelah jeda berikut ini, kami akan kembali saudara di Kompas Petang.
Kita lanjutkan kembali, Saudara, perbincangan bersama dengan Prof. Arsil dan juga di sini.
Ada Bung Ray Rangkuti.
Mk ini jadi sorotan publik luar biasa karena.
Ada kasus terkait dengan Anwar Usman. Itu yang membuat publik benar-benar.
Menyorot MK dalam sidang kali ini.
Anda melihat bagaimana ini hakim MK harus ini kan mempertaruhkan ya marwah MK dalam.
Anda melihat bagaimana soal itu?
Seharusnya kita mendapatkan berita gembira nih harusnya ya dari MK bahwa mereka akan menjawab.
Kekhawatiran publik terhadap mereka kan ya.
Dan saya juga tadi saya sampaikan bahwa ada.
Karena memang hakim sekarang itu Hakim Anwar tidak ikutan.
Ada dua hakim baru ya, dan ada tiga hakim yang kemarin dissenting di putusan 90 itu juga sekarang.
Jadi saya kira mungkin kita akan dapat putusan yang bagus gitu harusnya.
Dengan tidak adanya Anwar Usman misalnya itu akan menjadi angin segar?
Iya, harusnya begitu. Dengan tidak adanya Pak Hakim Anwar yang sudah kena putusan MKMK.
Itu ya artinya putusan kekhawatiran kan semua pemohon itu mengkhawatirkan putusan 90 selalu dimention.
Artinya itu menjadi momentum problem di pemilu kita kan di situ sebenarnya.
Nah, sekarang kondisi hakim ini menjanjikan sebenarnya.
Ya, jadi mudah-mudahan memang ada keputusan yang berbeda.
Kira-kira menurut Anda jadi perdebatan serius di sini?
Melihat komposisi 8 hakim, kemudian profil dari ke-8 hakim itu.
Ya, memang seharusnya ya kalau kita bagi-bagi putusan ya.
Putusan itu kan di undang-undang tiga sebenarnya.
Putusan tidak dapat diterima, tolak atau kabul.
Putusan tidak dapat terima, enggak lah ya.
Kewenangan mahkamah ini pasti nggak ada putusan tidak dapat diterima.
Putusan tidak tolak atau kabul.
Nah, sayang kita nggak se ekstrim itu juga.
Mahkamah Konstitusi dalam perjalanan mereka mengadili sengketa pilkada atau sengketa pemilu.
Mereka juga menemukan putusan-putusan yang tidak ada sebenarnya sebelumnya di undang-undang.
Jadi mereka bikin putusan sela misalnya.
Selanya ini mahkamah berbeda loh sama putusan setelah di perdata sama di pidana.
Kalau putusan sela di perdata atau pidana nggak boleh terkait objek perkara.
Soal hakim yang kewenangan absolut pengadilan, kewenangan relatifnya dan sebagainya.
Nah, kalau ini enggak, harus terkait dengan objeknya.
Malah disebutkan di PMK-nya sekarang.
Jadi apabila dipandang perlu, nah perlunya itu juga nggak ada ukurannya kecuali mahkamah yang menentukan keperluannya.
Terkait objek yang dipersengketakan.
Ya, perkara, berarti pokok perkara.
Nah, mahkamah bisa bikin putusan sela yang terkait objek yang dipersengketakan, yang argumentasinya terserah mereka.
Yang isinya bisa memerintahkan termohon.
KPU atau pihak-pihak yang lain yang disebut.
Menurut saya harusnya harus putusan itu.
Kalau tolak kabul ekstrim ya, tolak semuanya atau kabul semuanya, apa, tolak semuanya atau kabul gitu.
Jadi bisa saja putusannya antara tolak, kabul, atau memerintahkan sesuatu pada.
Dia memerintah, jadi dia kabul sebagian gitu misalnya dia memerintahkan termohon atau pihak-pihak lain, kepolisian atau apa untuk melakukan sesuatu.
Nah, saya kira rumusan ini yang membuat mungkin RPH sampai hari ini.
Ini kan sekali lagi adalah marwah MK yang dipertaruhkan dalam putusan besok.
Anda melihat akan seperti apa ini atau melihat komposisi hakim, profil dari para hakim?
Tapi betul kalau melihat beberapa putusan hakim pasca Anwar Usman gitu ya, relatif agak maju gitu.
Misalnya kan salah satunya mereka menerima soal hilangnya parliamentary threshold gitu.
Itu udah berulang kali kan diuji oleh orang dan setelah Paman Usman nggak ada malah diterima oleh mereka gitu.
Nah, oleh karena itu pada tingkat tertentu saya sih optimis kalau lihat yang kayak begituan.
Artinya semangat di Mahkamah Konstitusi ini adalah semangat untuk kembali secara kuat ya untuk dua hal tuh.
Mengarus utama kepentingan publik.
Yang kedua adalah penghormatan terhadap konstitusi gitu.
Bahwa hakim Mahkamah Konstitusi sampai sekarang tidak mempersoalkan legal standing, tidak mempersoalkan selisih suara gitu gitu.
Jadi itu jadi hal memberi.
Berani memanggil para menteri kaitannya dengan bansos gitu.
Artinya memang mereka tidak lagi sedang memperdebatkan selisih suara itu tadi gitu loh.
Yang mereka mau uji itu adalah sesuai dengan pokok dasar kewajiban kewenangan mereka.
Apakah satu keputusan tindakan dari pejabat negara itu bertentangan dengan konstitusi atau tidak.
Apakah pemilu yang dilaksanakan oleh kita itu berkesesuaian dengan konstitusi atau tidak.
Khususnya di poin jujur dan adil.
Apakah bansos misalnya yang dibagikan dalam kurun waktu 3 bulan terakhir ini itu bisa disebut adil dalam pemilu?
Apakah misalnya pengerahan pengerahan entah itu aparat.
Itu adil terhadap memenuhi prinsip adil atau tidak dalam pemilu.
Nah, kalau para hakim betul betul menuju ke arah sana.
Melihat bahwa persoalan persoalan yang seperti ini bukan hanya ancaman terhadap kualitas pemilu yang demokratik.
Tapi juga ya punya potensi bertentangan dengan prinsip pelaksanaan pemilu yang jujur dan.
ya mungkin saya berada dalam posisi saya mungkin akan mendapatkan satu kabar yang cukup kuat
Saya mungkin akan mendapatkan.
Adalah memastikan semua pelaksanaan pemilu kita itu dengan kualitas demokratik yang
Jadi jangan sampai kemudian kalau misalnya hakim membuat putusan bahwa problem-problem.
Yang disebutkan ini tidak berdampak terhadap prinsip prinsip pelaksanaan pemilu gitu.
Saya khawatir model yang sama akan terjadi di pilkada 2024 gitu ya.
Di mana orang berlomba lomba meraih suara setinggi tingginya.
Dengan cara apa pun karena mereka akan melihat.
Kita akan melihat bahwa ya yang penting itu suaranya tinggi lah gitu loh kira-kira.
Oke, tapi Bung Ray begini, kalau Anda kita bicara soal putusan sidang besok, bagaimana publik
Harus menyikapi bagaimana para politisi atau mereka yang bersengketa menyikapi hasil putusan.
Ya tentu yang bisa dilakukan entah mengabulkan atau tidak oleh MK ya menerimanya.
Akan ada kecewa, tapi kita nggak punya mekanisme yang lain.
Akan ada riak, ya komentar yang pedas macam macam, is okay gitu ya selama itu di media.
Di perbincangan, di wacana, is oke.
Semoga tidak ada hal-hal yang kemudian sampai ke kontak fisik dan lain sebagainya ya.
Kita tidak harapkan karena kali lagi ya, kita harus katakan pada penilaian saya ya, ini penilaian saya.
Inilah sengketa pilpres yang menurut saya paling berkualitas.
2014, 2019.
Sengketa ini menurut saya yang paling mencerdaskan tanda kutip.
Bu, Prof, kalau Anda melihat sebenarnya biasanya dalam sidang seperti ini, apalagi dalam sidang
Ini apa yang paling bikin dissenting ini antara para hakim?
Kalau saya lihat ini sih potensi dissentingnya sih tetap tinggi ya.
Jadi karena yang diinterpretasi itu nggak sederhana.
Kalau soal angka-angka itu kan sederhana aja, perhitungan mana yang benar, maka orang.
Maka kalau ini kan ada konten opini di situ.
Nah, jadi seperti juga persidangan PUU.
Nah, kalau yang di sini kemungkinan dissentingnya juga menjadi lebih tinggi.
Kita akan tunggu besok ini beberapa jam menuju pembacaan sidang putusan.
Dan akan live juga di Kompas TV, masyarakat juga bisa menonton langsung melalui live streaming.
Terima kasih juga Bung Ray Rangkuti sekali lagi. Kalau ini adalah sidang yang paling berkualitas.